Kecelakaan beruntun yang terjadi di perempatan Muara Rapak, Balikpapan, Kalimantan Timur.
Lima orang dilaporkan meninggal dunia akibat kecelakaan beruntun ini.
Kita sudah terhubung dengan Kabid Humas Polda Kalimantan Timur, Kombes Pol Yusuf Sutejo.
Selamat pagi Pak, seperti apa kronologi kecelakaannya?
Dan apakah korban sudah dievakuasi?
Ya, selamat pagi, Mas.
Bagaimana? Apakah bisa dijelaskan seperti apa kronologinya, Pak?
Ya, jadi pada pukul 6.15 tadi, ya kan, di simpang Muara Rapak tersebut itu kan ada antrian lampu merah ya Mas ya.
Nah, dari arah belakang, kebetulan kontur kondisi geografis jalan tersebut adalah menurun, Mas, menuju lampu merah.
Nah, hasil pemeriksaan.
Awal dengan supir tronton tersebut, dia sudah mengurangi laju kecepatan dengan cara memindahkan ke gigi rendah dengan engine brake.
Tapi karena kontur jalannya menurun dan bobot berat bobotnya yang diangkut 20 ton, tidak dapat mengurangi lajunya kendaraan.
Di samping juga ternyata menurut dia, belum kita periksa secara teknis ya Mas ya, menurut supir.
Ini dia mengalami remblong.
Sehingga terjadilah kecelakaan yang seperti kita lihat bersama di CCTV.
Baik, baik. Pak Yusuf, ini apakah korban semuanya sudah dievakuasi, Pak?
Korban sudah dievakuasi dan saat ini ya Mas ya, sudah dievakuasi dan simpang jalan tersebut sudah dibersihkan dari serpihan-serpihan kendaraan.
Kendaraan yang terlibat.
Yang terlibat kecelakaan.
Baik, baik. Kalau dari data terkini sebenarnya ada berapa jumlah korban untuk sementara ini, Pak?
Jumlah korban sementara meninggal dunia itu ada 5, Pak.
Luka ringan ada 13, luka berat yang kritisnya ada satu korban.
Dan itu terbagi di tiga rumah sakit yang berbeda.
Di antara Rumah Sakit Umum Kamijoso.
Rumah Sakit Beriman dan Rumah Sakit Ibnu Sina.
Baik, baik. Pak, lantas apakah ada pihak yang diamankan terkait kecelakaan ini, Pak?
Supir dari tronton tersebut sudah kita amankan.
Kita dapat keterangan sementara itu demikian, jadi mengalami remblong.
Baik, remblong ya Pak.
Pak, lantas bagaimana jika misalnya ada keluarga yang sedang mencari begitu ya, mereka bisa menghubungi ke mana, Pak?
Apakah memang keluarga mereka menjadi korban kecelakaan ini?
Lebih baik menghubungi ke mana?
lebih baik menghubungi kemana
Ya, di masing-masing rumah sakit tersebut itu ada petugas kita, Pak.
Yang mengidentifikasi dan memberikan informasi kepada para keluarga korban yang ingin mencari informasi terkait dengan keluarganya yang mengalami kejadian kecelakaan tersebut.
Baik, baik. Mungkin bisa diulang lagi tiga rumah sakit tersebut apa saja, Pak?
Rumah Sakit Umum Kanujoso.
Rumah Sakit Beriman.
Rumah Sakit Ibnu Sina.
Baik, baik. Lantas setelah kejadian tadi, apakah memang arus lalu lintas sudah bisa dilewati kembali?
Keadaan saat ini seperti apa, Pak, di sana?
Ya, kalau saat ini sih sudah kita rapikan, sudah kita bersihkan ya, Mas.
Itu. Nanti setelah dilancarkan ini semua, satu saat nanti kita akan kembali untuk melakukan olah TKP.
Yang jelas kita sudah berikan tanda-tanda di mana.
Titik tabraknya di mana kendaraan terakhir tronton tersebut berhenti, sudah kita berikan tanda tanda.
Baik, rencananya untuk olah TKP sendiri akan dilakukan hari ini atau kapan, Pak?
Ya, untuk olah TKP rencananya akan dilakukan hari ini atau kapan, Pak? Apakah sudah ada jadwalnya?
Untuk olah TKP, apakah akan dilakukan hari ini atau memang sudah ada jadwal tersendiri, Pak?
Ya, nanti akan kita lakukan olah TKP, Pak. Tapi yang jelas yang utama adalah ini adalah penyelamatan para korban dulu, Pak.
Berikutnya ada Andrianus Pamuji, Kepala Tim Rescue Banda Indonesia yang mengevakuasi korban dan kendaraan. Selamat siang, Pak.
selamat siang pak
Posisi saat ini kami baru kembali dari TKP dan akan menuju ke Rumah Sakit Umum Kanu.
Joso Jatiwibowo.
Baik, Pak Andre, ini bisa Anda jelaskan bagaimana keadaan saat itu ketika Anda datang ke TKP? Halo.
Boleh Pak, kami tunggu Pak.
Pak Andrianus, bisa Anda gambarkan bagaimana keadaan ketika Anda datang ke TKP tadi, Pak?
Baik, terima kasih.
Selamat siang, Pak Andrianus.
Iya Pak, selamat siang.
Ya, bagaimana bisakah Anda gambarkan bagaimana kondisi di TKP ketika Anda datang di sana, Pak?
Ya, pada awalnya kami menerima informasi dari rekan-rekan yang ada di TKP.
Dan kemudian kami langsung kontak personil.
Siaga kami untuk langsung meluncur ke tempat kejadian perkara.
Dan langsung melaksanakan evakuasi dengan berkoordinasi dengan petugas-petugas kepolisian yang ada di tempat.
Dan bersama dengan unsur-unsur bantuan dari tim-tim relawan dan unsur gabungan.
Baik, berapa jumlah korban yang sudah dievakuasi tadi, Pak?
Untuk jumlah korban tadi.
Kami ada evakuasi.
Itu terbagi dari 3 rumah sakit.
Ada di Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Kanujoso Jatiwibowo.
Rumah Sakit Umum Daerah Balikpapan.
Dan Rumah Sakit Ibnu Sina Balikpapan.
Berapa tim yang membantu Anda untuk mengevakuasi tadi, Pak?
Karena spontanitas dari unsur-unsur terkait.
Dari tim rescue dan juga dari tim SAR gabungan yang terdiri dari para relawan-relawan di Kota Balikpapan.
Turut serta untuk membantu proses evakuasi.
Dan semuanya berjalan lancar hingga selesai semua.
Dan kondisi saat ini di TKP sudah berjalan.
Kalau kita lihat dari video CCTV yang memang tersebar yang kami dapatkan begitu ya.
Memang sepertinya kan cukup parah begitu.
Kesulitan apa yang dialami oleh tim di lapangan, Pak?
Ya, kesulitan kami ya memang dari.
Itu adalah jam padat untuk arus lalin.
Khususnya di TKP.
Sehingga banyak warga masyarakat yang bergerombol.
Itu mempersempit ruang gerak kami untuk melaksanakan proses evakuasi.
Terlebih dilakukan kejadian pada saat pagi dan juga jam orang berangkat kerja.
Jam sibuk begitu ya Pak ya?
Jadi itu jam padat dan juga antusias masyarakat yang menonton.
Itu yang sangat mengganggu proses evakuasi kami.
Dibutuhkan waktu berapa lama untuk Anda dan juga tim mengevakuasi korban ini, Pak?
Sekitar 20 menit, Pak.
Jadi saat kejadian kami tiba, langsung proses evakuasi kami laksanakan.
Tanpa menunggu lama kami berdayakan dengan sarana-sarana yang ada agar proses korban ini segera tertolong.
Berarti jika ada keluarga yang ingin mencari apakah memang anggota keluarga mereka menjadi korban dalam kecelakaan ini,
Bisa datang ke tiga rumah sakit tadi.
Bisa kembali disebutkan, Pak, tiga rumah sakit tersebut apa saja?
Rumah Sakit Umum Dr. Kanujoso Jatiwibowo, Rumah Sakit Umum Daerah Balikpapan, dan Rumah Sakit Klinik Ibnu Sina Balikpapan.
Baik, baik, Pak.
Andreanus Pamuji, Kepala Tim Rescue Banda Indonesia.
Terima kasih Anda sudah berbagi cerita mengenai proses evakuasi.
Selamat siang, Pak.
Selamat siang, Bapak.
Baik, kecelakaan beruntun terjadi di perempatan Muara Rapak, Balikpapan, Kalimantan Timur.
5 orang dilaporkan meninggal dunia akibat kecelakaan beruntun ini.
Truk mengalami remblong pada saat melintas di Jalan Pulau Balang kilometer 13 Balikpapan Utara.
Truk dengan berat 20 ton kehilangan rem dan meluncur menabrak kendaraan yang sedang berhenti di lampu merah.
5 orang meninggal dunia dan belasan kendaraan rusak berat akibat kecelakaan ini.
Saat ini polisi masih meminta keterangan dari sopir truk.